Apakah belakangan kan ada isu liar juga, Prof, di luaran misalnya.
Ada kekhawatiran misalnya hak angket ini akan melebar ke mana-mana.
Dia jadi bola salju misalnya. Setelah angket, interpelasi misalnya.
Menyatakan pendapat dan berujung misalnya pada impeachment misalnya.
Ya, jadi tidak tertutup kemungkinan memang, tidak tertutup kemungkinan.
Tapi kalau Anda tidak berbuat sesuai dengan apa ya, kenapa mesti takut memang? yang dituduhkan,
Tidak usah dikhawatir, apalagi kalau mau impeachment kan. Prosesnya kan masih panjang kalau impeachment.
Saya nggak tahu omnya beliau masih di situ. Makanya Makanya harus ke MK kan. Makanya mau diganti dulu itu kan.
Supaya ditahan, dibendung itu.
Saya itu bukan ponakannya Pak Anwar Usman.
Karena saya bukan ponakannya Pak Anwar Usman, saya tidak bersepupu dengan ponakannya.
Jadi jangan you curiga saya kalau bicara MK ya. Clear dulu nih.
Karena tadi kan katanya memang bisa.
Meskipun hanya berhenti secara undang undang MD 3 berhenti sebagai rekomendasi.
Tapi yang namanya politik bisa bergerak sampai ke impeachment.
Tapi yang terbaru sekarang impeachment harus ke MK. Tetap di MK. MK.
Apakah ini nyambung dengan dugaan Prof Hamid tadi?
Cara berpikir orang sebagai berikut.
Ya, yakni ada penyelewengan hukum di situ.
Kemudian dia kaitkan dengan persyaratan impeachment yang ada di Undang-Undang Dasar kan.
Bahwa seorang presiden, wakil presiden bisa diberhentikan oleh MPR manakala. Ya.
Antara lain pelanggaran hukum, korupsi, perbuat apa itu.
Mungkin itu cara berpikirnya.
Bagi yang memiliki niat.
Ya, dia tariknya benang itu ke sana.
Ini kan hak angket nih.
Pelanggaran pelaksanaan.